Ke Solo, Jawa Tengah.
Graha Sababwana, Solo, Jawa Tengah.
Lokasi resepsi pernikahan Bobi Nasution dengan Kahiyang Ayu, putri Presiden Jokowi, mulai dibenahi.
2 hari menjelang hajatan besar keluarga presiden ini, tampak sejumlah persiapan mulai dilakukan.
Dan CNN Indonesia berkesempatan mengintip gedung resepsi milik presiden tersebut dengan kamera 360.
Di dalam Geraha Sababwana Solo, Jawa Tengah, tampak kesibukan seperti biasa, yaitu kesibukan persiapan resepsi pernikahan.
Meski saat gambar ini diambil bukanlah untuk pernikahan Bobi Nasution dan juga Kahiyang Ayu putri Presiden Jokowi.
Pada hari Minggu memang sudah tampak kesibukan beberapa penyedia jasa dalam resepsi pernikahan Kahiyang Bobi.
Tengah melakukan koordinasi persiapan acara.
Dari kamera 360 tampak ruangan Graha Sababwana yang cukup luas dan juga mampu menampung ribuan undangan hajatan besar keluarga presiden.
Bangunan yang berdiri di atas tanah seluas kurang lebih 4.000 meter persegi ini.
Hampir semua sisinya dipenuhi.
Nuansa Jawa klasik.
Tampak pula ratusan bangku sudah berjajar saling berhadapan.
Dan ruangan yang diperkirakan mampu menampung 2.000 orang ini.
Dibelah karpet merah di tengahnya.
Dan di hari Rabu nanti diperkirakan lebih dari 4.000 undangan akan menghadiri acara pernikahan akbar.
Di gedung milik Presiden Joko Widodo ini.
Sementara di bagian teras gedung tampak beberapa media massa sibuk melaporkan secara langsung.
Persiapan resepsi pernikahan Akbar ini.
2 hari menjelang pernikahan Kahiyang dan juga Bobi pada 8 November 2017.
Besok, kesibukan di Graha Sababwana ini semakin memuncak.
Mengingat pernikahan keluarga presiden ini akan mendapat sorotan dari dalam dan juga luar negeri.
Diperkirakan tak kurang dari 20 media asing dan juga ratusan media dalam negeri.
Akan memberikan sorotan utama dalam resepsi pernikahan yang akan dilaksanakan di gedung.
Yang terletak di Jalan Letjen Suprapto nomor 80B, Kelurahan Sumber Solo, Jawa Tengah ini.